Dan masih dari Papua, perang dua kelompok warga di distrik Kwamki Narama, Timika, Papua masih terjadi.
Bentrokan kembali terjadi Sabtu pagi dan menyebabkan sejumlah rumah hancur dan dua rumah lainnya dibakar.
Perang antara dua kelompok warga di distrik Kwamki Narama, Timika, Papua Sabtu pagi terjadi pada pukul 5.30 waktu Indonesia Timur.
Kedua kelompok mempersenjatai diri dengan alat perang dan saling serang.
Akibatnya beberapa rumah hancur terkena lemparan batu dan dua rumah warga dari kelompok bawah dibakar oleh kelompok atas.
Aparat kepolisian yang tiba di lokasi memukul mundur massa yang bertikai dengan tembakan peringatan dan menyisir warga yang terlibat bentrokan.
Kemudian memang kemarin sempat tersebar isu bahwa adanya kepala suku yang terbunuh. Ya.
Namun demikian setelah dicek oleh anggota kita, kemudian disisir oleh masyarakat gabungan dengan kita juga.

Tidak ditemukan.
Kemudian ternyata malam sekitar jam 7 malam, sekitar jam 19.00, yang diduga meninggal tadi sudah pulang ke rumah.
Polisi berjanji akan menangkap pimpinan dari kedua kelompok yang bertikai.
Sementara itu, pasukan gabungan Brimob Batalion A dari Jayapura dan Brimob Batalion B Timika.
Serta jajaran Polres Mimika masih disiagakan di lokasi.